Sementara itu, tersangka penyebaran berita bohong atau hoax Ratna Sarumpaet Rabu sore menjalani pemeriksaan oleh psikiater di bidang kesehatan Polda Metro Jaya.
Dengan menggunakan baju tahanan, Ratna Sarumpaet menjalani pemeriksaan di bidang kesehatan Polda Metro Jaya.
Pemeriksaan wanita berusia 69 tahun tersebut dilakukan oleh psikiater untuk mengetahui kondisi kejiwaan Ratna Sarumpaet.
Selama dilakukan penahanan oleh tim penyidik Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Dalam proses pemeriksaan ini, sejumlah petugas kepolisian dari Brimob maupun petugas berpakaian preman melakukan pengawalan terhadap Ratna Sarumpaet.